Coba menyalip kendaraan di depannya, seorang pemotor di Ciamis tersambar sebuah mobil dari arah berlawanan hingga terpental.
Korban kritis akibat luka parah di bagian kepala.
Sementara di ruas Pantura Cirebon, sebuah truk tronton terperosok ke pemakaman warga setelah menggilas sebuah sepeda motor.
Solihin, warga Kecamatan Sadananya, Kabupaten Ciamis, terkapar di pinggir jalan setelah terpental hampir 10 meter.
Pengendara motor itu disambar mobil bak pengangkut makanan ringan dan mengalami luka yang cukup parah di kepala.
Kejadian berawal korban melaju dari arah Tasikmalaya menuju Ciamis.
Tepat di Jalan Cimari, Kecamatan Cikoneng, Kabupaten Ciamis, korban diduga akan menyalip kendaraan minibus di depannya.
Namun kendaraan korban terlalu melambung ke kanan dan akhirnya tersambar mobil bak yang datang dari arah berlawanan.
Kecelakaan juga terjadi di ruas jalur Pantura Arjawinangun, Kabupaten Cirebon, Selasa pagi.
Kecelakaan terjadi saat truk gandeng melaju dari arah timur, namun di depan ada persimpangan. Tiba-tiba motor masuk ke jalur Pantura.
Truk berusaha menghindari motor dengan banting setir ke kanan.
Hingga menghantam median jalan dan masuk ke pemakaman.
Namun bagian belakang truk menghantam motor tersebut dan sempat menyeret motor hingga ringsek.
Sementara pengemudi motor mengalami luka-luka dan sempat dibawa ke rumah sakit.
Dari motor supaya ya motornya selamat. Saya ngebuang kanan, soalnya dadak itu motornya nengah, saya mobilnya kan terbang, jadinya kalau loncat di trotoar, langsung mobilnya ke makam, ke bawah nungsem Ya, yang polisi apa langsung tuh. makam.
Kasus ini pun langsung ditangani Satlantas Polres Cirebon dengan meminta keterangan sejumlah saksi termasuk sopir truk tersebut.